Itu udah punya pacar.
Dan nama pacarnya Boy adalah Angel.
Dari mana lo tahu?
Ya dari Tante Marisa.
Tante Marisa cerita bahwa Boy pacaran sama Angel.
Karena itu jadi urusan gue dan elu.
Kita itu merhatiin lu dan Boy.
Lo tau gak?
Bokap lu tuh ya.
Wanti-wanti sama gue supaya lo gak jadian sama Boy.
Gue disuruh mata-matain kalian berdua.
Ataupun pacaran sama yang namanya Alex.
Dia orangnya baik dan punya sopan santun gak kayak Boy.
Lu tuh bener-bener kayak.
Ya jangan tiga dong.
Atau gue tinggalin nih.
Gue hitung dari tiga.
Enggak, ini kecolok mata tinggi banget sih.
Ini harus diselipin nih, bahaya.
Eh, Reva tunggu.
Kalau lo lebih baik gak usah percaya sama omongan cowok gombal kayak tadi tuh.
Lo gak usah dengerin deh.
Oh, jadi dari tadi tuh lo ngupingin gue ya?
Gue cuma ngasih tahu ya, ini karena gak ada papi lo di rumah ini.
Jadi otomatis urusan lo tanggung jawab gue.
Kalau lo ada apa-apa, gue yang tanggung jawab.
Dia itu tipe nyakitin perempuan asal lo tau.
Aduh, lo gak usah sok baik sama gue, gak usah sok care.
Kenapa sih suka banget ikut campur urusan orang?
Lagian juga apa?
Kepentingan lo di sini?
Lo tuh gila ya?
Ya gak mungkin lah, gue kan udah nikah sama bokap lo.
Lo cuma cinta sama hartanya.
Dan nanti kalau lo udah dapet hartanya semua, lo
lo cuma cinta sama hartanya

Oh, nggak mungkin.
Lo kan punya selingkuhan.
Selingkuhan yang sampai sekarang juga gue belum tahu orangnya siapa.
Tapi lo lihat aja, suatu hari nanti gue akan tahu siapa selingkuhan lo sebenarnya.
Eh Reva, gue kasih tau baik-baik sama lo ya.
Boy itu udah punya pacar.
Dan nama pacarnya Boy adalah Angel.
Dari mana lo tahu?
Ya gue tahu Angel itu ya dari Tante Marisa.
Tante Marissa cerita bahwa Boy pacaran sama Angel.
Karena itu jadi urusan gue dan lo.
Kita itu merhatiin lu dan Boy.
Lo tau gak? Bokap lo tuh ya, wanti-wanti sama gue supaya lo gak jadian sama Boy.
Gue disuruh mata-matain kalian berdua, capek.
Asal lo tahu.
Bokap lo suka kalau lo tuh deket ataupun pacaran sama yang namanya Alex.
Dia orangnya baik dan punya sopan santun gak kayak Boy.
Di lembur.
Irah usahain pulang kampungnya.
Tapi da Ira teh kapan kudu minta izin heula ka nyonya sama ka juragan.
Kumaha nya minta izin ah.
Tapi Ira teh kudu mulang, emak rek jauh, rek ka Mekah.
Bisi Irah teu panggih deui jeung emak.
Nek, nenek mau ke mana?
Ini mau pulang.
Pulangnya di mana, Nek?
Aduh, malah.
Iya, Nek, rumahnya di mana?
Di sana.
Deket masjid, rumah nenek.
Oh, nenek punya KTP?
Oh iya iya Nek, saya tahu kok tempat nenek.
Yaudah, saya anterin ya, Nek.
Terima kasih ya.
Tahu alamat ini nggak?
Kanan apa kiri?
Makasih ya.
Ibu saya sudah seminggu hilang dan dia sudah pikun.
Kalau tidak diantarkan kemari, waduh, gimana nasibnya nanti?
Alhamdulillah, sekarang kan nenek udah sampai di rumah.
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya Pak ya.
Mampir-mampir dulu makan.
Gak usah, makasih. Lain kali aja ya.
Assalamualaikum ya.
Waalaikumsalam, makasih ya.